Badan Pengkajian Penerapan Teknologi BPPT menggelar Rapat Kerja Nasional atau Rakernas.
Rakernas yang dibuka Presiden Joko Widodo ini memiliki tema.
Penguatan ekosistem inovasi teknologi.
Dalam kesempatan itu, Jokowi memberikan tiga arahan bagi BPPT.
Untuk dapat menjadi pusat inovasi Indonesia.
Kemampuan akuisisi teknologi, dan pengembangan kecerdasan buatan atau artificial intelligence.
Basis. BPPT harus menjadi lembaga akuisisi teknologi maju dari mana pun.
Sekali lagi, BPPT harus menjadi lembaga akuisisi teknologi maju dari mana pun.
Teknologi sekarang ini berjalan sangat cepat sekali.
Dan teknologi yang kita butuhkan untuk pemulihan.

Mungkin saja belum diproduksi di dalam negeri.
Jadi strategi akuisisi teknologi dari luar negeri.
Menjadi kunci percepatan pembangunan ekonomi kita.
BPPT harus menyiapkan strategi akuisisi teknologi dari luar.
Yang sangat bermanfaat dan bisa diimplementasikan secara cepat.
Dan kita harus memulai untuk tidak sekedar
Ini penting sekali.
Ini sering kita hanya terima kunci.
Akhirnya berpuluh-puluh tahun kita tidak bisa.
Membuat teknologi itu.
Upaya itu dapat dicapai dengan sinergi triple helix.
Atau kolaborasi antara peneliti dan perekayasa.
Dunia usaha dan pemerintah.
Sehingga Indonesia tidak lagi berpuas diri menjadi perakit.
BPPT berfokus pada 8 bidang.
Salah satunya, kesehatan yang telah dikembangkan selama pandemi.
Yaitu rapid antigen, ventilator, dan alat ukur antibodi.
Untuk mendukung vaksinasi.
Dalam waktu dekat, BPPT akan merilis sistem early warning.
Sistem tsunami yang merupakan uji coba generasi.
3.1.
BPPT.
Berperan dalam implementasi sistem pemerintahan berbasis elektronik.
Serta melaksanakan big data untuk mendukung satu data Indonesia.
Sejalan pula dengan revolusi industri 4.0.
Kami menginisiasi strategi nasional artificial intelligence.
Untuk menjadi masukan bagi rancangan Perpres.
Terkait dengan kolaborasi untuk inovasi kecerdasan artifisial.
Bapak Menristek.
Bekerja sama.
dan bapak pendek hadiriliritan indonesia di indonesia cantik

Tujuh lokasi lain termasuk.
Dilindungi. Sehingga ada sinergi di lokasi wisata.
Terhadap mitigasi bencana. Tim
Liputan, CNN Indonesia.